Untuk menghindari lonjakan tagihan listrik, dosen tenaga listrik ITB Nanang Haryanto menyarankan.
Agar konsumen disiplin memfoto meteran listrik tiap akhir bulan.
Lonjakan tagihan listrik pada umumnya terjadi karena masalah pencatatan yang dilakukan manual.
Bukan disebabkan oleh kerusakan atau kesalahan meteran.
Berdasar penelitiannya, dengan menggunakan 600 buah meter listrik 3 fasa dan 1 fasa,
Ia juga menyatakan bila mekanisme pembacaan benar,
Sementara itu, Ketua Pengurus Harian YLKI Tulus Abadi.
Memprediksi potensi lonjakan tagihan listrik di masa PSBB kedua selama 2 pekan yang dimulai Senin lalu tetap ada.
Meski tak sebanyak saat PSBB fase pertama.
Hal ini disebabkan petugas meter yang tetap datang mencatat meteran di PSBB kali ini.
Untuk menghindari kasus lonjakan tagihan listrik,
Ia menyarankan PLN melakukan digitalisasi pencatatan meteran listrik yang melibatkan konsumen.
Saya baru rapat dengan Direktorat Jenderal Ketenagalistrikan ya bersama PLN, tim teknis PLN, untuk kalau ada tagihan-tagihan yang melonjak secara tidak rasional.
Kita minta untuk tidak mencetak tagihan itu dan dikirimkan ke konsumen. Jadi PLN harus memverifikasi dulu kira-kira ada tagihan yang tidak rasional, baik karena tinggi atau karena turun, itu tidak boleh dicetak dan diberikan pada konsumen.
Ylki juga menyarankan agar PLN tak mencetak tagihan bila ada konsumen yang mengalami lonjakan tagihan listrik yang naik atau turun.